Sebelumnya, dua orang pesepeda ditabrak lari oleh sebuah mobil minibus berwarna hitam.
Satu orang meninggal dunia, korban yang meninggal adalah Raden Sandi Syafiq yang berprofesi sebagai produser di salah satu stasiun televisi swasta.
Polisi melakukan olah TKP di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Olah TKP berlangsung selama kurang lebih 1 jam tersebut sebab menyebabkan sedikit penumpukan kendaraan.
Olah TKP ini dilakukan untuk mereka ulang kejadian tabrak lari tersebut.
Olah TKP ini melibatkan seorang saksi yang juga merupakan rekan bersepeda korban.
Pada pukul 14.46 sore, pemilik mobil minibus dengan nomor polisi B2765 SBM yang menabrak korban menyerahkan diri ke polisi.
Kita biasa lagi sepedaan, agak pinggir jalan, kan dari situ kelihatan. Posisi saya yang sebelah kanan, dia yang sebelah kiri.
Jadi ya karena ditabrak dari belakang jadi nggak tahu persisnya.
Ditabraknya gimana, dan dia jatuh duluan, habis itu saya juga ikutan jatuh.
Entah ketabrak dia apa ketabrak mobil juga gitu sih. Nggak tahu persis.